Sementara itu terkait kasus haji ilegal, Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Kamis siang mendatangi keluarga korban haji ilegal di Pasuruan.
Pemprov Jatim berjanji akan segera memulangkan seluruh jamaah asal Jawa Timur yang sekarang ditahan pemerintah Filipina dengan selamat.
Sementara itu, pimpinan KBIH Arafah yang memberangkatkan haji ilegal telah diperiksa polisi.
Saifullah Yusuf, Wakil Gubernur Jawa Timur, bertemu dengan keluarga 14 calon jamaah haji yang ditahan di Filipina di Pendopo Desa Bulukandang, Kecamatan Prigen, Pasuruan.
Yang datang adalah keluarga dari Sumiati bin Katiran, kemudian keluarga Masklah, dan keluarga Joni Faruk, serta ada juga keluarga dari Sumiati.
Kepada keluarga ini, Saifullah Yusuf, Wakil Gubernur Jawa Timur, berjanji akan segera memulangkan para jamaah haji yang masih ditahan itu.
Sampai ke tanah air.
Tentu masalah kepulangan dari para jamaah haji yang menjadi korban ini.
Jadi para jamaah haji yang menjadi korban ini akan kita minta untuk bisa segera pulang dan sekarang dalam koordinasi Kementerian Luar Negeri.
Dalam pertemuan ini juga, keluarga korban mengaku geram dengan KBIH Arafah yang memberangkatkan para jamaah melalui jalur khusus.
Mereka bahkan mengaku sudah curiga pada saat anggota keluarganya berangkat ke Filipina.
Untuk melakukan pengurusan.
Surat paspor. Yang saya tahu kan plus ada kan di Indonesia.
Cuma kalau yang ini untuk ke Filipina nggak tahu.
Tahunya itu satu minggu sebelumnya itu katanya habis.
Sementara itu, Polres Pasuruan Kamis siang memeriksa Kepala KBIH Arafah Nurul Huda Hamim di Mapolres setempat.
Pemeriksaan dilakukan untuk mengkorek secara jelas kasus 14 calon jamaah haji.
Yang ditahan di Filipina.
Pemeriksaan berlangsung tertutup dan Nurul Huda tidak memberikan keterangan apa pun seusai pemeriksaan.
Karena warga yang masih ada ini kan masih di luar negeri ya, masih di Filipina.
Tentunya KBIH ini harus kita selidiki dulu.
Dari sisi administrasinya, perizinannya, kemudian masalah administrasi terhadap calon jemaah hajinya.
Tidak hanya polisi.
Kemenag Kabupaten Pasuruan juga mengaku tengah mempertimbangkan untuk memberikan rekomendasi penutupan izin penyelenggaraan haji KBIH Arafah.
Jadi antara langkah-langkah selain kita manggil, sebelum kita panggil di kantor.
Juga sudah kita tugaskan staf dalam rangka untuk menggali informasi lebih cepat.
Tentang izin KBIH itu memang kewenangannya kantor wilayah.
Kemenak Pasuruan juga mengaku sudah memeriksa kepala KBIH ini.
Dan dari hasil pemeriksaan itu, KBIH Arafah mengaku.
Bekerja sama dengan sebuah travel perjalanan di Jakarta dengan membayar sekitar 145 juta per calon jamaah haji. Tim Liputan, Jawa Timur.